Mak, sebenarnya Eros teh gak suka sama Ajat.
Enak aja kamu bilang gak suka.
Kita ini udah kekutangan budi banyak sama keluarga mereka.
Kehutangan budi apa, Mak?
Apa kamu pikir kamu bisa lulus tanpa bantuan uang dari keluarga mereka?
Eh, tadi kan saya sudah bilang nyari Eros.
Iya, tadi saya sudah bilang, kok bilang enggak?
Ih, di mana ya Eros?
Mungkin sama Kemet.
Ya, namanya orang lagi pacaran.
Pasti nyari tempat-tempat yang indah.
Bisa di gunung, di pantai, di danau.
Di sini gunung kan jauh.
Pantai juga jauh.
Emang, tapi danau kan deket.
Candamu selalu siksa batinku.
Ih, bukan dirinya, A, dirimu.
Oh, salah dikit.
Kok kamu tahu sih lagu kesukaan Eros?
Oh ya tahu atuh.
Dulu kan sebelum Er ke Bandung, saya sering dengar Er nyanyiin lagu ini.
Kalau cewek yang waktu itu ketemu di jembatan?
Lagu kesukaannya apa, A?
Dia teh kan gak suka lagu ya, Ayah.
Sukanya teh matematika.
Sampai kamu rajin ngajarin dia ke rumahnya.
Terus dia nangis nangis ke rumah Eros nanyain kamu.
Nanti Aa ceritain ya. Dari A sampai Z.
Baru sekarang Aa bisa ngobrol sama ER tanpa ada halangan.
Aa tidak mau ngomongin yang lain.
Tadi teh Eros pamitnya gak lama.
Lihat nanti ya, A.
Nanti malam Aa kirim lagu lagi ya.
Gak usah, A. Radio Eros tuh rusak.
Keterlaluan si Kemet.
Pantesan si Neng diputusin.
Rupanya dia teh punya cewek lagi.
Eros pulang duluan ya, A.
Kamu tunggu di sini.
Jangan ikut campur kamu.
ini bukan urusanmu
Kamu.
Jangan.
Kamu sudah bikin malu Bapak.
Udah pulang dari tadi?
Kamu dari mana aja sih?
Jangan sampai Ajat tahu kamu ketemuan sama Kemet.
Bilang dari rumah Eme.
Mak, bawa dia ke kamar.
Abah lihat sendiri dia jalan sama Eros.
Aja teh dari pagi nungguin kamu.
Ajat mau ngajak kamu ke rumahnya.
Untuk ngobrol sama ibunya.
Kamu pamitnya teh ke depan.
Tapi nggak taunya kamu jalan sama si Kemet.
Kalau sampai keluarga mereka tahu.
Bisa gagal.
Semuanya. Eros nggak.
Tahu, Mak.
eros gak tahu mak
Kalau kamu pun nggak tahu.
Apa pantes kamu itu jalan sama si Kemet?
Sebenarnya Eros teh gak suka sama Ajat.
Enak aja kamu bilang gak suka.
Kita ini udah kekutangan budi banyak.
Tanpa bantuan uang dari keluarga.
Kamu lagi ngecek porkas.
Lu dari mana sih, Met?
Bokapnya si Eros nyariin lu.
Anak buahnya Bos Ajat juga.
Bolak balik terus depan rumah lu.
Lu jalan sama Eros kan?
Saya tidak jalan-jalan sama Eros.
Kan ada bangku.
Kan muka lu lagi bengap.
Ya pasti mau lah.
Dia punya mulut.
Apa emak terima?
Karena kamu pengen lulus.
Kenapa emak gak bilang?
Mestinya teh emak teh bilang.
Kursus kamu teh tinggal 3 bulan lagi.
Sayang kan kalau nggak selesai.
Eros teh kan bilang sama emak.
Gak apa-apa kalau nggak ada uang.
Eros teh bisa tunda ujiannya, Mak.
tapi kan harus nunggu enam bulan
6 bulan.
kau mau ngapain
kau mau ngapain